Masa PSBB transisi fase pertama dimulai pada Jumat 5 Juni 2020.
Kepadatan kendaraan mulai terlihat di sejumlah titik di ibu kota Jumat pagi.
Salah satunya di Jalan Dewi Sartika, Jakarta Timur.
dari arah Cililitan menuju Kampung Melayu dan Kalibata.
Ruas jalan ini memang kerap terjadi kemacetan, terutama di saat hari kerja.
Pengendara mengaku kondisi jalanan lebih macet.
Dibanding saat pelaksanaan PSBB sebelumnya.
Sementara itu, petugas gabungan di checkpoint Simpang 5 Senen, Jakarta Pusat.
yang melakukan razia.
Masih menemukan.
Pengendara yang melanggar aturan PSBB.
Seperti tidak mengenakan masker.
Para pelanggar pun diberi sanksi mengenakan rompi oranye.
Dan menyapu jalan raya atau taman agar memberikan efek jerah.
Razia ini akan terus dilakukan untuk menegakkan disiplin protokol kesehatan.
Kepada pengendara di masa PSBB transisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.